Berbagai fasilitas pendukung MotoGP di sirkuit Mandalika Lombok Tengah terus dikebut.
Tepat berada di sebelah garis start saat ini sedang dibangun pit building seluas 300 meter kali 16 meter.
Pengerjaan pit building yang menggunakan sistem modular produksi dalam negeri ini diharapkan akan selesai kurang dari
30 hari. Jadi sebelum 30 hari kita akan selesaikan untuk persiapan Superbike.
Jadi pada saat superbike sudah bisa digunakan. Ini apa?
Kita menggunakan modular system ya, modular pit building kita gunakan dari produknya Wika Gedung.
Sementara itu, menjelang balap motor internasional Superbike pada November 2022.
Pemerintah melakukan program akselerasi vaksinasi COVID-19 di Nusa Tenggara Barat, terutama di Pulau Lombok.
Hal ini disampaikan oleh Menko Perekonomian Erlangga Hartarto usai rapat terbatas secara virtual bersama Presiden dan Kementerian.
Lembaga terkait pada Senin siang.
Erlangga menegaskan hal ini dilakukan guna memberikan keamanan kesehatan baik bagi para peserta maupun masyarakat.
Yang nantinya akan berkontribusi dalam kegiatan acara.
Terkait dengan Superbike, baik itu di Lombok Tengah maupun Mataram, jumlah yang disuntik di vaksin lebih dari dosis 1 sudah 70%.
Dan kelihatan dari pengecekan di lapangan sudah.
Siap untuk 25.000 peserta dari masyarakat sekeliling.
Di mana 2/3 dari daerah sekitar Mandalika.
Di mana sepertiga dari daerah lain dengan persyaratan pembelian tiket 2 kali vaksin.
Erlangga menjelaskan nantinya akan disediakan kapasitas penonton hingga 25.000 orang.
Dengan syarat pembeli tiket adalah penerima dua kali dosis vaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia.